Maaf, Bapak mau ke mana?
Bukan urusan kamu.
Bukan urusan kamu.
Kalau kamu ikut campur juga, saya akan bikin kamu menyesal.
Tapi Pak, Bapak mau ngapain?
Pak, Pak, Bapak jangan kunci pintunya, Pak.
Aduh ya Allah.
Bu.
Gibran itu seorang penyiar radio.
Penyiar radio Suara Hati.
Tapi ya gue gak tau kalau ada Gibran yang lain atau enggak.
maaf ya pak

kayaknya gue udah pulang
Luka ini sakit mengiris, namun hatiku lebih menangis.
Kenapa masih tiada kata terucap?
Apakah rasamu telah menguap?
Apakah bencimu tak terobati?
Apakah pengorbanan ini tak cukup berarti?
apakah pengorbanan ini tak cukup berarti
apakah pengorbanan ini tak cukup berarti
Gue duluan ya.
Kenapa sih, Lan?
Lo selalu nutupin masa lalu dari gue.
Tapi lo gak pernah.
Sedikit pun cerita tentang masalah lo sama gue.
Gue beneran gak kenapa-napa ya.
Mungkin selama ini gue cuek sama lo.
Tapi bukan berarti gue gak peduli.
Gue tahu masalah lo.
Bukannya gue kepo atau gue pengen banget tahu masalah tentang lo.
Gue cuma pengen jadi sahabat yang berguna buat lo.
Gue pengen bantuin lo nyelesain masalah lo.
Atau seenggaknya gue ngasih lo solusi.
Tapi gimana gue mau ngasih solusi buat lo?
Kalau lo aja gak mau cerita sama gue.
Ceritanya sama gue.
Curhat gak bakal nurunin gengsi lo kok.
Itu malah ngurangin rasa kesesakan yang ada di dada lo.
Tapi abis itu lo cerita ya sama gue.
Bapak mau ke mana?
Bukan urusan kamu.
Bukan urusan kamu.
Kalau kamu ikut campur juga.
Saya akan bikin kamu menyesal.
Tapi Pak.
Tapi Pak, Bapak mau ngapain? Pak, Pak, Bapak jangan kunci pintunya, Pak.
Aduh ya Allah. Bu! Bu Tiana!
Loh, loh, loh, loh. Ini kok ada teriak-teriak ya? Ada apaan sih?
Mas Gunawan, ngapain kamu ada di sini, Mas?
Ngapain kamu pegang itu? Emang kamu pikir aku bakal ngapain kamu?
Sekarang kamu cepat bilang sama aku. Ngapain kamu ada di sini?
Aku itu cuma mau tanya, kenapa sih Andika itu belum tahu tentang kebenaran anak kita?
Kamu bener-bener keterlaluan ya, Mas. Kita ini udah gak ada hubungan apa-apa lagi, Mas.
Jangan pernah ganggu aku lagi.
Kita itu masih berhubungan. Sampai sekarang pun kita masih berhubungan.
Buktinya, itu. Emang itu yang dalam perut kamu itu anak siapa? Itu anak aku.
Keterlaluan kamu. Pergi kamu dari sini sekarang. Pergi kamu.
Kalau aku nggak mau gimana?
Kalau kamu gak mau pergi dari sini, aku akan lapor polisi nih, Mas.
Hah? Polisi? Emangnya aku salah apa?
Kamu pikir aku nggak tahu apa? Kalau kemarin itu kamu sempat nyulik Wulan, bahkan kamu sampai bikin temennya Wulan Roman sampai masuk rumah sakit.
Ya, asal kamu tahu aja, Tiana. Apa yang aku lakuin sama Wulan itu baru permulaan.
Dan aku bisa lakukan lebih dari itu. Kalau sampai kamu gak mau kasih tahu Andika tentang kebenaran anak itu.
Pergi kamu sekarang dari sini. Pergi kamu sekarang.
Atau kalau kamu masih tetap nekat, aku telepon polisi nih, Mas. Jangan macem-macem kamu.
Laporin aja kalau berani.
Oke. Berani kamu maju selangkah, aku telepon polisi sekarang.
Oke. Kalau kamu nggak mau bilang sendiri sama Andika, nggak apa-apa.
Aku sendiri akan temuin Andika dan aku akan jelasin semuanya sama Andika.
Ya sudah ya.
Roman, Bapak keluar dulu.
Nanti kalau ada bapak di sini tak bebas kalian cakap-cakap.
Ya, makasih, Om.
Lo udah gak marah kan sama gue?
Emang gue cewek lagi PMS marah-marah mulu?
Ko berantem berdua lagi kah?
Ini ada apa sih?
Waktu yang tepat buat lo perbaikin persahabatan kita.
Jadi mending lo jujur sama kita bertiga.
Ini ada rahasia apaan sih sebenarnya?
Ini kita berdua kepo nih.
Masa sahabat gak saling mengetahui?
Gue minta maaf sama kalian semua.
Gue udah nyembunyiin sesuatu dari kalian.
Tepat hari ini.
Pas banget sebulan.
Kesimpulan apa?
Gue jadian sama Wulan.
Kalian semua bakal marah sama gue.
Nganggep gue pengecut.
Gak apa-apa, gue terima.
Kalian mau pukulin gue sepuasnya juga gak apa-apa.
Gue gak akan marah.
Ya elah, Man.
Lu pacaran aja pakai ditutup-tutupin.
Pamali tau nggak?
Jadian panjang ya.
Itu sudah.
Kalian gak marah sama gue?
Kalau misalnya kita marah sama orang yang baru jadian.
Ini satu dunia.
Gina ke mana kah?
Gue minta sama kalian tolong rahasiain ini sama orang lain ya.
Gue gak mau ini kesebar.
Emang kenapa kok harus dirahasiain?
Gue gak mau hubungan gue sama Wulan kesebar.
Ah, kalau kayak gitu mah.
kalau kayak gitu mah
ya lu tinggal langsung aja ngomong ke bokapnya

Hubungan gue sama Wulan sekarang itu.
Lagi ada di ujung tanduk.
Kita orang aja baru tahu kejadian.
Kenapa sekarang sudah di tanduk ujung?
Apalagi sih omongan lo?
Kita setia mendengarkan.
Jadi lo sama Roman?
Dan sekarang Bella nyuruh lo buat ngejauhin Roman.
Ya ampun, Lan.
Kok lo mau-maunya sih nurutin persyaratan dia?
Gue terpaksa, Yas.
Demi keselamatannya Roman.
Gue gak akan pernah maafin diri gue sendiri.
Kalau sampai Roman telat ditolong.
Kalau lo gak sayang, gak mungkin lo susah payah buat nyari pendonor buat dia.